Pemain timnas senior mengikuti latihan perdana di lapangan Tor Surabaya, Jawa Timur pada Senin sebelum menghadapi timnas Turkmenistan.
Dalam laga FIFA Matchday yang akan digelar di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya pada 8 September mendatang.
Latihan perdana timnas senior dipimpin langsung oleh pelatih kepala Shin Tae-yong yang memberi materi latihan passing kepada para pemain.
Sejumlah pemain naturalisasi terlihat bergabung dalam latihan ini seperti Jordi Amat, Sandy Walsh, dan Marc Klok.
Sementara itu, 5 pemain lain yang tidak mengikuti latihan perdana antara lain Asnawi yang masih dalam perjalanan dari Korea Selatan menuju Surabaya.
Serta empat pemain yang cedera saat membela klub, yakni Yance Sayuri, Yakob Sayuri, Dimas Derajat, dan Shane Pattynama.
Untuk menggantikan para pemain yang cedera, Shin Tae-yong akan memanggil tiga pemain U23.
Untuk bergabung dengan timnas senior yaitu Alfeandra Dewangga, Zaki Ashraf, dan Doni Tripamungkas.
Dari 19 pemain timnas senior yang mengikuti latihan perdana, 3 di antaranya pemain asal Borneo FC.
Yaitu Adam Alis, Stefano Lillipali, dan kiper Nadeo Argawinata.
Ketiga pemain Borneo FC ini tak ikut pulang bersama timnya setelah bertanding pada laga lanjutan Liga 1.
Melawan Persebaya Surabaya minggu lalu.
Laga FIFA Matchday Timnas Senior melawan Turkmenistan akan berpotensi menjadi laga debut bagi sejumlah pemain timnas yang mendapat panggilan.
Seperti striker muda Persija Jakarta, Aji Kusuma.
Menghadapi laga FIFA Matchday melawan Turkmenistan.
Manajer Timnas Senior sekaligus Ketua Badan Tim Nasional, Sumardji menargetkan Indonesia bisa meraih kemenangan untuk mendongkrak ranking FIFA Timnas Senior Indonesia.
Yang saat ini bertengger di posisi ke-100.
Ia juga memastikan Shin Tae-yong akan mendampingi timnas senior Indonesia saat berlaga melawan Turkmenistan.
Sumardji menyatakan Shin Tae-yong akan bolak-balik Surabaya Solo karena harus melatih dua timnas sekaligus.
Yakni timnas senior yang akan menghadapi laga FIFA Matchday dan timnas U23.
Yang akan menghadapi laga babak kualifikasi AFC U23 yang dimulai pada 9 September mendatang.